Nabil antusias menyambut tahun ajaran baru pada hari pertama Senin 13 Juli.
Siswa sekolah dasar di SLB Santi Rama, Jakarta Selatan ini sekarang duduk di kelas 5.
Sama seperti para pelajar lain, anak berkebutuhan khusus seperti Nabil wajib melakukan pembelajaran jarak jauh.
Selama pandemi COVID-19 untuk memutus rantai penyebaran virus corona.
Belajar secara daring tidak menurunkan semangat Nabil.
Tetapi jaringan internet yang sering terputus, serta bahasa isyarat yang kurang terlihat jelas di layar.
Menjadi kendala tersendiri bagi penyandang tunarungu ini.
Rahmi, Ibunda Nabil, menyadari pentingnya kehadiran orang tua dalam pembelajaran jarak jauh ini.
Ia pun memutuskan untuk berhenti dari pekerjaannya sebagai guru sekolah dasar swasta.
Agar bisa lebih banyak mendampingi Nabil.
Selain kendala infrastruktur, keterbatasan orang tua dalam memahami bahasa isyarat.
Juga merupakan hambatan tersendiri dalam menyampaikan pelajaran kepada sang anak.
Jadi kendalanya itu yang pertama, jadi kita orang tua itu harus benar-benar menguasai CB juga, Pak.
Sedangkan kita kan belum belajar banyak seperti anak-anak ya.
Anak-anak yang belajarnya gitu.
Jadi ketika ada tugas di situ menerangkan suatu bacaan.
Kita belum hafal untuk bahasa isyaratnya, CB-nya.
Jadi di situ suka ada miscommunication dengan anaknya.
Jadi anaknya ini maksudnya apa sih gitu, maksudnya apa?
Karena kita memang kurang untuk CD-nya.
Jadi orang tuanya itu perlu menguasai CG juga gitu.
Mengatasi keterbatasan tersebut,
Kepala Sekolah SLB Santirama Eko Yono membekali para guru agar selalu siap untuk melayani setiap siswa.
Yang memiliki kebutuhan khusus walaupun tak bertatap muka.
Dengan begitu, anak-anak dapat secara leluasa berkomunikasi dengan sang guru.
Selama pelaksanaan virtual ini yang sudah berjalan sih anak-anak yang tingkat tinggi.
SMP dan SMA itu sudah mulai bisa berjalan dengan sendirinya.
Tapi kalau yang tingkat SD dan TK masih sangat perlu pendampingan orang tua.
Tapi kadang-kadang anak kalau dijelaskan oleh orang tuanya kadang-kadang nggak yakin gitu.
Maka anak tersebut akan melakukan video call langsung dengan gurunya.
Ingin jawaban yang tepat atau jawaban yang pasti dari gurunya.
Diperlukan kerjasama yang baik dari orang tua, pihak sekolah, serta para guru.
Untuk menjadikan pembelajaran jarak jauh efektif bagi anak-anak.
Termasuk yang berkebutuhan khusus selama pembelajaran jarak jauh.
Ausirion Dholu, Muhammad Wahyudi, Jakarta.